Ananda Safira, pelajar SMA Negeri 1 Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat ini.
Menciptakan aplikasi kesehatan mental yang diberi nama Plong.
Aplikasi ini menyediakan sejumlah fitur seperti konseling, meditasi, relaksasi,
Jurnal bersyukur yang mudah diakses.
Menurut Safira, ide awal pembuatan dan pengembangan aplikasi ini muncul.
Setelah melihat seorang pelajar di sekolahnya mengalami depresi.
Proses pembuatan aplikasi memakan waktu 3 bulan.
Di sinilah aplikasi Plong dapat menangani mereka yang mengidap gangguan mental.
Dengan cara yang lebih efektif dan efisien karena menggunakan HP.
Jadi bisa diakses di mana pun dan kapan pun begitu.
Aplikasi Plong ini meraih medali perak pada ajang Festival Inovasi.
Dan Kewirausahaan Siswa Indonesia tahun 2020.
Dalam bidang game dan aplikasi.
Berupaya agar sekolah mendorong para siswanya terkait dengan inovasi-inovasinya.
Agar muncul sehingga inovasi-inovasi itu merupakan inovasi yang justru bermanfaat.
Bagi masyarakat luas pada umumnya.
Deddy mengaku mendukung pengembangan aplikasi Plong ini.
Pihaknya akan menjajaki kerjasama ke berbagai pihak, di antaranya rumah sakit jiwa.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.